Pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri hingga kini masih terus diupayakan berbagai pihak.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengungkap peran Presiden Jokowi sebagai pendorong pertemuan kedua tokoh.
Muzani menyatakan Prabowo dan Mega memiliki cara berkomunikasi sendiri sehingga tahu kapan mereka harus bertemu.
Muzani membantah tudingan jika Presiden Jokowi menjadi penghalang pertemuan Prabowo Mega.
Muzani tegaskan Presiden Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan agar pertemuan Megawati Prabowo terlaksana.
Karena keduanya adalah sahabat dan kawan lama, keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah.
Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo, bahkan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo.
Kami, Pak Prabowo sudah menyatakan hal yang sama, tidak ada masalah.
Jangankan dengan Bu Mega, dengan semuanya Pak Prabowo nggak ada masalah dan bisa bekerja sama dengan partai mana pun.
Sehingga soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum.
Dan saya kira tunggulah karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang antara pertemuan Pak Mega, betul nggak, Pak?
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan.